Kita beralih ke informasi lain, 6 teman berdagang pelaku penyerangan terhadap 7 siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur yang berhasil melarikan diri ke atas sebuah kapal dan diamankan personel Angkatan Laut dan Pol Air di Sabu Raijua.
Keenam teman pelaku penyerangan kemudian langsung dibawa ke Polda NTT, sementara satu orang masih hilang karena terjun ke laut.
6 dari 7 orang yang merupakan teman berdagang Irwansyah, pelaku penyerangan terhadap 7 siswa SD Negeri 1 Seba, Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, NTT, tiba di Polda NTT Rabu sore waktu setempat.
Kedatangan mereka dikawal polisi bersenjata lengkap.
Keenam orang ini diamankan ke Polda NTT karena khawatir akan menjadi sasaran amuk massa yang marah akibat peristiwa penyerangan terhadap siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Seba Selasa pagi.
Mereka langsung diamankan ke bagian krim.
Polda NTT. Namun Polda NTT belum mau memberikan keterangan terkait status mereka dalam kasus ini.
Satu orang dari teman berdagang pelaku hingga kini masih hilang setelah terjun ke laut saat hendak diamankan Polair dan anggota Angkatan Laut Selasa kemarin. Kristongai.